Jika biasanya anak-anak hanya mengenal berbagai jenis hewan dari menonton film dan melihat di buku,
Liburan adalah saat yang tepat untuk mengajak mereka melihat langsung hewan-hewan tersebut.
Pergi ke kebun binatang bisa jadi pilihan.
Si kecil bisa berkenalan dengan marmoset perak ini misalnya.
Atau kangguru pohon kelabu yang asli dari Indonesia.
Ada juga singa putih, keledai mini, dan kasuari gelambir tunggal.
Hewan-hewan yang jarang kita jumpai sehari-hari ini ada di kebun binatang Faunaland di Jakarta Utara.
Lihat burung sama memberi makan.
Pegangi sama petugasnya. Oh, Rindra tadi lihat apa aja? Monyet. Apalagi? Apalagi? Singa.
Singa. Terus?
Anak tuh suka banget sama hewan.
Kemudian ini sekalian kita kena matahari ya kan.
Kalau di mall kan ketutup, kena AC terus kan.
Dan di sini dia bisa dapat oksigen banyak.
Bisa lari-lari dan sambil belajar lah jenis-jenis hewan.
Tidak semua hewan boleh diberi makan oleh pengunjung.
Di tempat ini pengunjung boleh memberi makan kuda dan keledai.
Nah, jadi salah satu kegiatan yang ada di sini adalah kita bisa memberi makan hewan.
Nah, di sini adalah namanya kuda mini.
Jadi kuda paling kecil di dunia yang ada di Inggris.
Wow, takut gak, Dek?
Anak juga akan senang melihat berbagai jenis ikan dalam akuarium besar.
Di Jakarta Aquarium Jakarta Barat, ada berbagai spesies ikan seperti ikan badut,
Blue tang, ubur-ubur, ikan pari hingga ikan hiu.
Selain menambah pengetahuan, mengenal hewan juga dapat menumbuhkan rasa sayang terhadap sesama makhluk hidup.
Psikolog Sani Hermawan menganjurkan pengenalan ini dilakukan di usia dini.
Untuk anak tertentu ya, usia misalnya preschool gitu ya, itu kemampuan anak dalam identifikasi animal atau binatang itu kan lebih baik ketika kita melihat secara langsung.
Sehingga anak tahu cirinya, bisa menyebutkan nama, bisa tahu apa karakter-karakter dari binatang.
Itu kan menambah wawasan yang luar biasa.
Dan tentunya menurut saya akan jauh anak itu memiliki pengayaan dari sisi.
Sisi pengalaman.
Juga tadi secara sosial emosionalnya.
Jadi anak juga bisa berdialog, anak juga bisa merasakan bahwa binatang itu juga perlu disayangi, dipedulikan.
Sani Hermawan juga menyebutkan bahwa yang tak kalah penting adalah interaksi anak dan orang tua.
Kebersamaan akan menumbuhkan rasa nyaman pada anak.
Sandra Insanasari, Himawan Amri, Jakarta.